Yuk, mendingan kamu baringan dulu ya.
Mas, gak apa-apa, aku bisa jalan sendiri kok.
Aku nggak mau ambil resiko kamu jatuh lagi.
Jadi apanya yang rusak?
Mobilnya nggak ada yang rusak, Pak.
Semuanya masih bagus kok.
Radiator masih bagus.
Aki juga masih baru.
Oli juga kayaknya baru diganti.
Bapak yakin mau jual mobil ini?
Kenapa Tiana bilang mobil yang ngadat ya?
Mbak Ulfa sama Mas Fandi kan lagi di luar negeri.
Mana mungkin mereka mau angkat telepon aku.
Lagian juga kalau mereka di Jakarta.
Mereka juga gak akan ngizinin aku cerai.
Ya Allah, aku harus gimana ya?
Kalau aku nggak cerain Mas Andika.
Aku khawatir Mas Gunawan bakal bertindak nekat lagi.
Tiana, aku mau ngomong.

Mendingan kamu baringan dulu ya.
Mas nggak usah, Mas, nggak apa-apa.
Aku bisa jalan sendiri kok.
Aku nggak mau ambil resiko kamu jatuh lagi. Ayo.

Apa perlu kita ke rumah sakit aja?
Gak usah kok mas, aku gak kenapa.
Kenapa?
Cuma agak pusing sedikit.
Enggak ada yang penting.
Ya udah, kamu istirahat saja.
Aku tinggal dulu keluar ya.
Nanti aku suruh Bibi bawa minuman buat kamu.

nanti aku suruh bibi bawa minuman buat kamu
Apa mungkin Tiana cuma alasan saja mobilnya ngadat?
Padahal sebenarnya dia kelelahan bawa mobil sendiri tiap hari.
Ih, lu apa-apaan sih? Ngapain lu tendang-tendang itu tong sampah?
Percuma, itu tempat sampah bukan si Wulan.
Gue juga tahu.
Ya lagi lu ngapain sih pakai berantemin si Wulan segala?
Wulan tuh gak takut sama lo.
Percuma kalau lo pakai urat.
Tika, tapi percuma juga kalau gue baik-baikin Wulan.
Eh, tapi gue baca loh di buku psikologis.
Katanya kalau kita mau ngalahin orang itu, kita mesti tahu kelemahannya dia apa.
Boleh juga sih. Tapi kelemahan Wulan tuh apa ya? Gelap.
Wulan kan takut banget sama gelap.
Lo inget gak pas waktu kita camping?
Ya udah kita takutin aja dia pakai kegelapan.
Gue yakin dia gak bakalan songong lagi sama lo.
Tapi gimana caranya gue bawa Wulan ke tempat gelap?
wulan kamu mau ngeliat
wulan kamu mau ngeliat
wulan kamu mau ngeliat
yaudah gue coba di pilipin
Begini, Devon. Bapak ingin minta tolong kamu nantinya buatin daftar paper biologi untuk anak-anak.
Yang nantinya satu kelompok itu berisi 5 orang.
Jangan lupa Devon, dikerjakan ya.
Ada alasan udah.
Cadas banget sih lu, men.
Lu selalu aja nih dapet tugas empuk.
Bagiin kelompok lagi, ya nggak?
Yang jelas nih kelompok pertama.
Udah pasti kita bertiga.
Terus ditambah Wulan pasti tuh.
Satu lagi siapa ya?
Gue bingung deh.
Gue bawa makanan buat lo.
Wah, mantap nih.
Coba dari dulu lu udah kayak gini.
Sekarang Devon gak bakal jomblo kali.
Tapi besok bawain gue juga.
Lo mau apa dari gue?
Ya enggak lah.
Udah lah, Bel.
Gue kenal lo tuh udah lama.
Itu gak ada maksud apa-apa.
Kalau lo ngerti maksud gue.
Sekelompok sama Wulan.
Lo mau satu kelompok sama Wulan?
Enggak, enggak.
Kalau lo mau ngelakuin hal jelek ke Wulan.
Gak bakal gue biarin, enggak.
Suzon aja jadi orang.
Begini aja deh.
Biar lo yakin sama gue.
Lo boleh sekelompok sama gue.

biar lo yakin sama gue
Ya.
Buat lo.
Buat lo, Lan.

You.

Kelompok sama dia.
Devon, Bella.
ini buat lo
ini buat wulan
biar latihan dan susan
Karena kita satu kelompok bareng.
Kayaknya kita harus baikan dulu deh.
Ya nggak sih?
Dan dengan kerendahan hati gue.
Gue bakalan jemput lo nanti.
Pas kerja kelompok bareng.
Kerja kelompoknya di mana?
Bilang aja sama gue biar gue nyetir sendiri sana.
Udahlah, Wulan.
Demi kekompakan kelompok.
Kita itu harus bareng-bareng dong, ya kan?
Kok bisa ya gue sekelompok sama mereka?
Perasaan gue gak enak.
Kalau dia berani macem-macem.
Gue gak bakal tinggal diem.
Nanti kita orang mau main ke rumah ya.
Ada makanan tuh?
Ke rumah lu maksudnya?
Nah, itu sudah.
Gue udah ada janji sama mereka.
Iya, kalian duluan aja. Iya.
Ya lo nanya sama gua, angkot banyak, kalem sih.
Gue ada janji sama mereka soalnya, ya kan?
Lo yang bener aja masa.
Kalau gini tuh kayak peribahasa.
Roman yang buruk muka, kita yang disalahin.
Eh man, cepat kau kasih selesai sudah kau masalah dengan Sam.
Ya mendingan lu jujur sama Sam, lu kelarin dah tuh semua masalahnya.
Biar persahabatan kita gak rusak.
Ini persahabatan sudah tanduk di ujung.
Di ujung tanduk.
Ya, kalian tenang aja ya.
Gue bakal cari caranya sekarang.
Ya udah, yang penting lo clearin aja dah, Man.
Makan dulu sudah, lapar nih.
Kau tidak ada duit kah? Saya pinjam dulu.
Eh, pelit sekali.
Udahlah, yuk naik angkot.